Tempat ibadah menyesuaikan dengan instruksi Kemendagri.
Tapi tetap di dalam ruang tertutup harus menggunakan masker, itu saja sih intinya.
Sesuai kapasitasnya. Ya. Tapi harus pakai tetap ada Peduli Atau gimana? Iya.
Enggak, kalau Peduli Lindungi tidak, tapi masker ya.
Masker harus tetap dipakai.
Itu aja sih, preventif ya.